Pemilihan Putri Indonesia kembali digelar pada tahun 2022 setelah sempat absen pada tahun lalu akibat pandemi COVID-19.
Tahun ini 44 finalis yang mewakili 34 provinsi memperebutkan mahkota Borobudur yang baru.
Acara puncak pemilihan Putri Indonesia 2022 diselenggarakan di Jakarta Convention Center pada Jumat malam.
Putri Indonesia tahun ini mengangkat tema Borobudur.
Dibuka dengan perkenalan seluruh peserta dengan iringan suara indah Bunga Citra Lestari dan juga Vidi Aldiano.
Setelah melewati seluruh rangkaian acara, akhirnya perwakilan dari Bali, Laksmi Shari Denif, menjadi Putri Indonesia 2020.
Dan selain itu, Laksmi Shari Denif, Cindy May McGuire, dan Adinda Cresheilla sebagai finalis top 3 dari ajang ini akan dikirim ke ajang internasional.